Yang pasti ada yang jam malam kayak pusat perbelanjaan gitu, terus rumah makan.
Yang pasti ditutup-tutup, terus kegiatan-kegiatan masyarakat juga dibatasi.
Kayak sekolah masih 50, nggak boleh masuk, terus di kantor juga WFH, WFO gitu.
Ya, intinya kan pembatasan dalam artian kayak pekerja itu nggak dikurangin ya.
Dalam artian ada yang work from home gitu kayak gitu, Pak.
Terus masalah kayak kereta ini kan juga apa ya, dia ada, jadi kayak kereta itu dikurangin juga sih Pak kelihatannya.
Pusat perbelanjaan buka jam 10 sampai jam.
Sama aja sih Pak ya. Kalau menurut saya sih sama aja ya.
Kalau dari sisi pekerja sih sebenarnya nggak terlalu apa ya, nggak terlalu ngefek gitu loh, Pak.
Si pekerja kan dia berangkat kerja terus pulang kan kayak gitu doang sih, Pak.
Kalau menurut saya kurang efektif ya Mas, karena memang dari yang kemarin PSBB.
Terus sekarang PPKM itu kurang, menurut saya sendiri kurang efektif.
Karena sama aja gitu, masyarakat juga masih banyak yang tetap berkeliaran.
Menurut saya ya kurang efektif sih sebenarnya.
Kalau orang masih sama aja berkegiatan di luar, masih sering kontak.
Sama aja pasti apa?
Ketularannya pasti ada.
Ya menurut saya sih secepatnya antivirusnya direalisasikan, Pak.
Dalam artian ke rakyat luas lah, itu sih Pak.
Menurut saya ya mungkin pemerintah lebih ketat lagi memberikan peraturan kebijakan yang benar-benar itu.
Membuat orang tetap di rumah aja.
Sebenarnya membingungkan ya.
Membingungkan masyarakat juga, ada PSBB, PPKM gitu.
Menurut saya tuh pemerintah tuh harus lebih tegas gitu.
Peraturan mana yang harusnya lebih diterapkan dan itu benar-benar efektif.